Pembongkaran rumah tempat pembuatan narkoba itu dilakukan anggota Satres Narkoba Polresta Banyumas di wilayah Maos, Cilacap awal bulan ini.
Pembuatan narkoba ini terungkap setelah anggota Satres Narkoba Polresta Banyumas menangkap salah satu pengedar narkoba jenis tembakau gorila berinisial LW di Jalan Jenderal Sudirman, Purwokerto.
Berdasarkan pemeriksaan LW, polisi memperoleh informasi tembakau gorila itu didapat dari IW, warga asal Maos, Cilacap.
Polisi kemudian menggerebek rumah Iw.
Saat gelar perkara pada Kamis pagi, polisi menunjukkan barang bukti yang didapat dari hasil pengembangan kasus ini.
Semua barang bukti yang disita tersebut bernilai sekitar 650 juta rupiah.
Hasil pemeriksaan menunjukkan Iw sudah setahun memproduksi narkoba.
Ia adalah residivis kasus yang sama.
Iw menjual barang tersebut melalui media sosial. Dan kita lakukan penggeledahan di rumahnya dan di dalam rumahnya.
Kemudian juga ada ganja, termasuk juga dia ini memproduksi tembakau gorila atau tembakau sintetis, di mana dijual dalam satu paketannya itu, satu paketan itu 1 juta ya. Dan dari kedua tersangka ini kita berhasil menyita total seluruh obat daftar G yang berhasil kita sita 132.688 butir.
Sementara itu, kedua tersangka dapat dijerat dengan pasal 114 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009 tentang Narkotika.
Dengan ancaman hukuman maksimal 20 tahun penjara.
Imam Ambarwoto, Banyumas, Jawa Tengah.